Deretan Samudra Pasifik, Atlantik, dan Samudra Hindia memisahkan negara-negara serta benua dengan jarak puluhan hingga ribuan mil.
Samudra dan lautan ini memiliki berbagai karakter yang menjadi daya tarik tersendiri bagi sejumlah orang untuk mengarungi dan menempuh jarak hingga puluhan ribu mil.
Tak harus bermodal kapal besar nan canggih, pelaut sejati justru tertantang untuk mengarungi samudera menggunakan kapal layar yang sederhana.
Nah, apa saja yang menjadi daya tarik dalam mengarungi lautan dan samudera?
Serta bagaimana pengalaman mengarungi samudera.
Menggunakan perahu layar dan bahkan seorang diri.
Akan kita bahas dalam Insight kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Usia muda tidak menghalangi tekad seorang remaja di Inggris untuk berlayar solo mengelilingi dunia.
Jarak sejauh 30.000 mil ditempuhnya dengan menemui sejumlah kendala, mulai dari kendala teknis hingga gelombang setinggi 15 meter.
Seorang remaja Inggris berusia 17 tahun, Mike Perham, memulai pelayarannya dari Portsmouth, Hampshire pada 15 November 2008.
Mike berlayar melewati Afrika.
Australia, Selandia Baru, serta terusan Panama dan mencapai garis finish di Cornwall pada 27 Agustus 2000.
Mike menempuh pelayaran sejauh 30.000 mil menggunakan kapal layar sepanjang 15 meter.
Meski awalnya berencana melakukan pelayaran nonstop, Mike harus berhenti beberapa kali akibat mengalami gangguan teknis.
Pada hari ke-9, Mike harus berhenti di Casca, Portugal untuk memperbaiki sistem kendali otomatis.
Kerusakan peralatan lainnya kembali memaksa Mike berhenti di sejumlah tempat, antara lain di Kepulauan Canary, Cape Town, dan Auckland.
Setelah memenuhi persyaratan melintasi garis ekuator, Mike akhirnya mencapai finish dan memecahkan rekor sebagai pelayar termuda yang melakukan pelayaran solo.
Kedatangan Mike melintasi garis finish mendapat pengawalan dari kapal Angkatan Laut Inggris HMS Mercy.
Selain mencari petualangan, Mike juga berlayar untuk menggalang dana bagi.
Sebelumnya, Mike pernah memecahkan rekor dunia pelayaran pada 2007.
Saat itu Mike berlayar seorang diri melintasi Samudra Atlantik pada usia 14 tahun.
Sementara itu, Fazham Fadlil, salah seorang pelayar solo asal Indonesia, berhasil menorehkan sejarah.
Mengarungi perjalanan dari New York, Amerika Serikat menuju Jakarta di Indonesia sejauh 15.000 mil.
Kegagalan pada pelayarannya yang pertama tidak menyurutkan niatnya untuk kembali mengembangkan layar.
Pekerjaannya pada sebuah kapal pesiar membawa Fasham Fadlil menempuh perjalanan panjang ke luar negeri.
Hingga akhirnya berlabuh di New York pada 1970-an.
Fasham akhirnya memutuskan untuk menetap di Amerika Serikat.
Berganti pekerjaan ia lakoni.
Mulai dari penjajah makanan, pelayan, hingga akhirnya memperoleh pekerjaan tetap sebagai kaligrafer.
Hingga mencapai kehidupan yang mapan di Amerika Serikat.
Namun setelah 20 tahun hidup di negeri Paman Sam, kecintaannya pada tanah air dan dunia kelautan membulatkan tekadnya untuk pulang ke Indonesia.
Menggunakan kapal layar yang ia miliki.
Pelayaran pertamanya sempat mengalami kegagalan.
Namun, Fasham kembali mencoba pelayaran kedua pada Juni 1900.
Rute pelayarannya dimulai dari New York ke Samudra Atlantik menuju Selat Panama, hingga masuk lautan paling luas di dunia, Samudra Pasifik.
Ia kemudian menyeberangi Selat Torres dan menuju ke Selat Bali, sampai akhirnya berlabuh di Selat Sunda.
dalam lima bulan perjalanannya fasham harus berjuang menghasilkan kekuatan
Harus berjuang menghadapi badai dan kerusakan sistem navigasi.
Berbekal ilmu pelayaran dan astronomi yang ia miliki, tantangan tersebut dapat dilalui.
Kerusakan mesin kapal yang cukup berat juga mengharuskannya untuk berlabuh di Panama sebelum kembali melanjutkan perjalanan.
Tak hanya perbekalan untuk perut, ratusan buku juga disertakan dalam pelayarannya.
Fasham banyak menghabiskan waktunya untuk membaca di atas kapal, sembari menikmati keindahan alam tanpa batas.
Kisah pelayaran sejauh 15.
Seribu Mili ini ia abadikan dalam sebuah buku, Mengejar Pelangi di Balik Gelombang.
Tak cukup bermodalkan kemampuan membaca angin, arus laut, dan gelombang, tekad kuat dibuktikan Fasham mengantarkan cita-citanya berlayar solo ke tanah air.
Ya, setelah yang berikut ini kita akan langsung berbincang bersama Fazham Fadlil, seorang dari Indonesia yang melakukan pelayaran dari New York, Amerika Serikat.
Sampai Jakarta. Tetaplah bersama Insight.
Luasnya lautan serta ganasnya gelombang tidak menghalangi tekad seorang pelaut Indonesia untuk mengarungi samudera sejauh lebih dari

Persisnya dari New York, Amerika Serikat hingga ke Jakarta, Indonesia.
Kerinduannya pada kampung halaman membawanya berlayar selama 5 bulan menuju kampung halaman dengan menggunakan kapal layar seorang diri.
Nah, bagaimana pengalamannya berlayar sejauh belasan ribu mil dan apa saja hambatan yang dihadapi dalam pelayarannya?
Saya sudah ditemani oleh Fazham Fadlil atau biasanya dikenal sebagai Sam yang telah melakukan pelayaran solo dari New York sampai Jakarta.
Baik, good to be here.
Pak Sam ini juga menuliskan sebuah buku berdasarkan pengalamannya yang dinamakan Mengejar Pelangi di Balik Gelombang.
Ini sebenarnya kan kejadiannya pada tahun 93.
Nah, ini ada hal yang menarik. Pada saat itu Pak Sam itu tinggal di Amerika dan sudah hampir 20 tahun tinggal di Amerika Serikat.

Kemudian akhirnya memutuskan kembali.
Ke tanah air. Tapi mungkin kita mulai, Pak Sam, apa sih sebenarnya yang dilakukan di New York pada saat itu?
Kalau saya baca sekilas di sini ya termasuk menjadi illegal alien juga, mendapatkan pekerjaan di sana sini ya.
Ya, sebenarnya pelayaran itu memang sudah saya impikan atau angan-angankan sejak kecil sebenarnya.
Jadi itu cuman proses yang harus saya jalanin sebelum saya bisa melakukannya itu.
Jadi prosesnya agak panjang kan.
Waktu kecil kalau tidak salah tinggal di Pulau.
Tiga pulau ya benar.
Nah, tapi kok sampai di New York itu sendiri apa ceritanya sehingga ya akhirnya berlayarlah kembali ke tanah air?
Saya sebenarnya nggak punya rencana yang fix, soalnya kan itu banyak faktor kendali saya.
Cuman berkat impian yang kuat sejak kecil itu ya oleh Yang Maha Kuasa dibukakan jalan.
Soalnya memang kalau dilihat dari kondisi saya waktu masih tinggal di pulau yang pulau kecil, ya, tapi berhubung pada waktu kecil itu saya tuh salah satu hobi saya itu membaca.
Jadi itu merupakan tipping point dari hidup saya yang menjadikan saya tuh memang kecil berniat tuh untuk.
Kenapa? Apa kira-kira buku yang dibaca dan dari mana didapatkan buku-buku waktu itu?
Buku yang ini Kontiki.
Kebetulan waktu itu kakak saya pulang dari kuliah bawa buku itu, dan saya memang sebelumnya juga saya suka bermain di laut kan.
Karena saya, waktu itu pulau saya itu kecil dikelilingi laut.
Jadi saya apanya banyak bermain di laut dan ya boleh dikatakan.
Dan sering juga berlayar, mungkin bermain dengan perahu.
Jadi sudah familiar ya, sangat familiar dengan laut itu.
Dan Pak Sam.
Sempat bekerja menjadi awak di sebuah kapal pesiar dan kemudian akhirnya itu di New York dan itu menarik ya.
Kenapa memutuskan untuk tinggal di New York atau di Amerika Serikat selama itu?
Ini bagian dari jiwa petualang Pak Sam juga mungkin.
Saya tuh agak kagok kalau dibilang jiwa petualang, tapi memang bagi saya tuh saya alhamdulillah diberikan kesempatan untuk bekerja di kapal.
Selama beberapa tahun sehingga saya dapat berkeliling dunia menggunakan kapal dan dibayar lagi.
Tapi ya, saya menyadarin bahwa bukan itu yang panggilan jiwa saya.
Saya juga beruntung karena dapat kesempatan walaupun harus dilakukan secara ilegal, yaitu tinggal di New York.
Yang merupakan bagi saya itu sebagai tempat yang sangat luar biasa bagi saya.
Soalnya saya diberikan kesempatan untuk belajar banyak hal, terutama di bidang seni.
Dan ini sekarang ya profesi yang dilakukan.
Tapi Pak Sam, sehingga berlayar selama 5 bulan, apakah karena memang ingin pulang ke Indonesia atau lebih karena ingin berlayar sendiri itu menyeberangi, mengarungi lautan?
Sebenarnya ingin belayar sendiri. Itu poinnya.
Oke, mari kita lihat nih rutenya ya.
Luar biasa rute perjalanan yang ditempuh oleh Pak Sam dari New York sampai akhirnya di Tanjung Priok di Jakarta.
Dan dari New York lewat Panama, ini Panama ini kanal kan ya?
Dari New York sampai ke Panama berapa lama?
Itu makan waktu sebulan, soalnya waktu itu saya kendalanya banyak di Atlantik sebenarnya.
Kalau di Pasifik relatif gampang.
Sebenarnya rencana awal saya itu belajar bukan melalui rute ini.
Pertama saya melakukan rute pelayaran melalui rute Afrika Selatan.
Tapi berhubung dilanda badai di Bermuda, di perairan Bermuda, mengalami kerusakan, musim dingin lagi, saya terpaksa kembali.
Dan karena berhubung masalah dengan cuaca, bukan masalah cuaca.
Memungkinkan belayar, tapi pada waktu itu hanya melalui Panama Canal.
Ya, itu ya. Ini karena usaha untuk kedua kalinya ya.
New York, Panama, kemudian Marquesas ini di tengah Pasifik ya.
Kemudian di Port Moresby ini sudah mendekati Indonesia di Papua ya.
Akhirnya di Bali dan sampai ke Jakarta.
Pak Sam, perlayaran pertama kali dilakukan pada musim dingin ya.
Sebenarnya risiko besar waktu itu.
Tapi berhubung saya itu merasa berdasarkan informasi yang ada.
Kalau saya bisa melewati perairan antara New York dengan Bermuda, saya merasa yang rute berikutnya jauh lebih mudah.
Ya, ternyata perhitungan saya salah.
Maksudnya kebetulan angin topan berapa hari berembus melewati perairan itu.
Jadi agak berat.
Agak berat ya.
Sehingga saya terpaksa pulang lagi ke New York.
Tapi tidak mematahkan semangat ya.
Bulan kemudian akhirnya dilakukan ini perjalanan yang kedua. Ini.
Persiapannya itu seperti apa?
Ya, pertama, kenapa sendiri, Pak Sam?
Saya mungkin saya ini pribadinya mungkin lebih cocok untuk berlayar sendiri.
Dan saya lebih menikmati kalau saya belajar sendiri.
Ya, seperti yang kalau sendiri itu kita merasakan jauh lebih, bagi saya sendiri.
Walaupun secara teknis kadang-kadang agak merepotkan.
Tapi itu kan bukan merupakan halangan, malah merupakan tantangan.
Saya lebih menikmati belajar sendiri.
Dan sebelumnya, ya, sebelum yang pertama kali yang lewat Bermuda dan akhirnya berhasil dalam 5 bulan mencapai ke Indonesia.
melakukan pelayaran dengan jangka panjang?
Ya, berapa kali saya melakukannya.
Hari di California, di New York juga.
Tapi nggak selama itu kan.
Tapi saya merasa walaupun saya merasa pengalaman saya sebenarnya belum begitu cukup untuk melakukan pelayaran yang.
Tapi saya confidence bahwa saya akan.
Apa yang membuat Pak Sam merasa bahwa ini saya siap?
Karena ini kan memerlukan bukan saja persiapan teknis dan logistik, tapi juga kan persiapan mental dan persiapan fisik yang cukup ini pasti ya.
Apalagi begitu menantang ini.
Kalau mentally saya siap.
Cuman ya masalah apanya logistiknya agak berat.
Soalnya berhubung peralatan apanya sudah membutuhkan biaya yang tidak kecil.
Dan berhubung pelayarannya agak panjang, jadi saya harus mempersiapkan bahwa peralatan itu akan.
Ya bertahan dengan kondisi alam yang tidak selalu bersahabat kan.
Jadi kita harus meyakinkan bahwa kita peralatan terutama keselamatan atau peralatan mengenai layar atau dan lain-lainnya.
Sebenarnya kalau dihitung siap tuh nggak Pernah siap. Akan pernah siap ya?
Jadi kalau misalnya apa dengan kemampuan saya pada waktu itu, saya merasa siap.
Jadi secara yang penting secara mental sudah siap.
Sehingga ya apa pun yang akan terjadi.
Kita istirahat sebentar, Pak Sam.
Kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Pembahasan mengenai pengalaman ya Pak Sam mengarungi Samudra Pasifik dan khususnya tempat-tempat lain yang menjadi persinggahannya.
Tetaplah bersama Insight.
Kita lanjutkan insight dan kita lanjutkan perbincangan mengenai pelayaran Solo.
Masih ditemani oleh Hasan Fadlil.
Seorang pelaut Indonesia yang melakukan pelayaran solo dari New York sampai Jakarta pada tahun 19.
Pada saat itu ini merupakan usahanya yang kedua kali setelah 6 bulan sebelumnya gagal.
Nah, kali ini dari New York ke Jakarta, tapi dilakukan pada musim panas.
Jadi pemilihan musim kapan berlayar itu juga sangat penting ya, Pak Sam.
Ya, itu kan ditentukan.
Karena kita menggunakan layar.
Jadi kita kan tergantung dengan arah angin dan ke cuaca pada wilayah yang kita lauti.
Jadi kita harus bisa membaca cuaca yang mana kira-kira waktu yang paling ideal untuk melakukannya.
Karena berhubung waktu yang ideal sekitar bulan tersebut adalah.
Pada waktu bulan Juni.
Tapi bulan Juni itu sebenarnya kurang ideal juga.
Bulan Juni itu udah masuk musim topan di Amerika.
Ambil resiko dan ternyata sukses.
Tapi dari awal Anda merasa percaya diri bahwa akan sampai di Jakarta.
Dan kira-kira ada target berapa lama waktu yang diperlukan sebelum mencapai Jakarta?
Nggak ada target sebenarnya.
Satunya tekanan yang saya rasakan waktu itu.
Saya kan waktu itu beritahukan ke ibu saya bahwa saya akan pulang.
Kapannya dan dengan apa?
Kan. Jadi Bukannya dengan pesawat ya.
Dan beliau tuh nggak tahu sama sekali.
Jadi waktu saya merasakan.
Saya sebenarnya lebih menikmati pelayaran itu kalau itu lebih lama.
Lebih lama, jadi 5 bulan kurang lama ya?
Soalnya saya pikir kan saya memimpikan pelayaran itu kan puluhan tahun kan.
Jadi ketika itu berakhir dalam tempo 5 bulan.
Cita-cita, impian sudah diwujudkan dalam waktu yang singkat.
Tadi disebutkan Pak Sam memang dari kecil obsesinya dan punya kecintaan terhadap laut.
Sebenarnya orang Indonesia sejati ya.
Nenek moyang kita kan pelaut.
Dan seharusnya kita semua.
Kalau melihat laut itu.
Langsung merasa ada kedekatan.
Tapi tadi juga Pak Sam mengatakan bahwa.
Sebelumnya belum pernah melakukan pelayaran sebelum ini.
Tapi dari mana belajar mengenai technical skills yang dibutuhkan?
Oleh seorang pelaut dan pelayar.
Ini kan berarti harus paham arah angin, cuaca.
Dan ya tentu saja membawa perahu itu sendiri.
Sebenarnya informasi-informasi mengenai cuaca.
Arah angin dan kondisi alam itu sudah lengkap sekarang.
Cuman yang kita butuhkan adalah kemampuan teknis untuk mengendalikan kapal.
Itu mungkin saya ini boleh dikatakan.
Walaupun saya udah mengikuti beberapa perlombaan.
Atau berlayar dengan kru yang lebih berpengalaman.
Saya terus terang menganggap saya lebih.
Menganggap saya pelaut alami.
Maksudnya saya banyak menggunakan insting.
Soalnya ada berapa kali dalam keadaan saya sebenarnya enggak.
Tidak memiliki pengalaman atau pengetahuan gimana menghandle-nya.
Cuman pada waktu itulah insting mengambil alih.
Jadi kalau ditanya.
Hey, how do you do that?
I don't know.
Jadi kadang-kadang ada waktunya.
Di mana kita secara subconscious melakukan sesuatu.
Pertama, mengingat kita ini harus survive.
Jadi kita carikan jalan.
Seperti contohnya waktu saya kena badai musim dingin di Atlantik.
Waktu itu saya akuin udah nggak ada yang bisa saya lakukan.
Dicari ini mengatasin.
Jadi kondisinya udah survival.
Jadi nggak bisa di atas.
Dan itu sering terjadi ketika berlayar sendiri di laut.
Ini sebenarnya mau berlayar sendiri di.
Walaupun ada sempat punya anak buah lah.
Istilahnya ada teman ya di kapal, di perahunya saya lihat.
Ini sebenarnya resikonya itu sebesar apa ya?
Apalagi resiko kematian mungkin jatuh ke laut.
Dan ini kan tidak ada.
Tidak bisa minta tolong begitu saja.
Apalagi kalau di tengah samudera.
Sebenarnya yang mati tabrakan dengan motor lebih banyak, Bu.
Di jalan sini depannya yang mati di laut.
Tapi sebenarnya justru risiko di laut memang kelihatannya.
Karena kita ini banyak orientasi ke darat.
Dan di laut itu selalu dianggap ya apanya sedikit negatif.
Sebenarnya tidak begitu berbahaya sekiranya kita mengambil tindakan preventif.
Nah, di sini kan skill pengalaman ya harus mau tidak mau dimiliki.
Dan untung memiliki insting navigasi yang baik.
Sebenarnya saya bisa berenang.
Tapi nggak begitu.
Ini, nggak begitu, never consider myself a good swimmer.
Tapi itu malah ada plusnya.
Soalnya kita kalau jatuh ke laut.
Lebih bagus nggak usah berenang.
Nggak bisa pantai berenang.
Pada bisa berenang.
Tidak akan ada yang datang untuk menolong.
Ini pemilihan perahunya itu sendiri.
Tapi secara teknis itu lengkap.
Ada macam macam alat komunikasi dengan.
Kapal lain.

Selengkap apa sih sebenarnya perahu ini?
Dan sebesar apa, Pak?
Sebenarnya perahu saya itu relatif sedikit terlalu besar buat saya.
Sekitar 12 meter.
Dan peralatannya sebenarnya berhubung kondisi keuangan saya.
Atau sangat terbatas.
Itu berapa waktu itu harganya?
Waktu itu saya kan beli bekas perahu balapan.
Dan butuhkan sekitar 25.000, 30.000 lagi untuk layar baru perlengkapan.
Dan memang itu perahu itu memang dikatakan bisa untuk mengarungi samudra lautan.
Saya beli perahu itu saya riset dulu kan mengenai.
Kira perahu mana yang kira cocok untuk tujuan saya.
Sesuai dengan kemampuan keuangan saya.
Dan memang pilihan yang ini salah satu pilihan yang ini saya untuk memiliki perahu itu.
Dan cukup tangguh perahu itu.
Perahu-perahu yang dibuat pada tahun-tahun itu.
Itu kan konstruksinya dari fiberglass ya.
Pada waktu awal awalnya fiberglass tuh.
Banyak-banyak perahu itu.
Jadi agak jauh lebih kuat daripada Prabowo sekarang ini.
Dan tadi Pak Sam menyebutkan agak terlalu besar untuk
Sulit dikendali atau bagaimana yang menjadi?
Sebenarnya idealnya buat saya itu.
Kalau saya suruh milih lagi.
Mungkin saya sekitar 35 kaki.
Dari 5 kaki lebih pendek.
Soalnya kalau terlalu besar tuh.
Jadi akan otomatis jauh lebih besar.
Kalau layar besar itu agak sulit dikendalikan kalau cuaca jelek gitu.
Saat paling sulit tadi kan sudah disebut ketika di Atlantik ya.
Di mana cuaca tidak menolong.
Tapi waktu dalam pelayaran dari New York ke Jakarta itu sendiri.
Yang Pak Sam merasa wah ini sudah agak sulit dikontrol.
Dan mungkin agak susah untuk keluar dari kesulitan ini.
Sebenarnya pelayaran menyeberangi Pasifik.
Walaupun jaraknya itu jauh, sekitar 8.000 mil.
Itu sangat nyaman sebenarnya.
Kenapa itu berkaitan dengan arus?
Anginnya kan ikut, kalau bahasa Inggrisnya trade wind.
Kan kalau kita nyampe trade wind ke.
Anginnya dari samping belakang.
Jadi cuma dorong aja, jadi sangat santai.
Jadi kebanyakan dari waktu yang dihabiskan di perahu itu ngapain aja ya?
Ini kan seorang diri di tengah laut luas.
Dan ini makanan, minuman segala macam itu tidak ada masalah, itu cukup.
Dicukup-cukupin makanan sih nggak masalah.
Yang masalah kan air minum, tapi kan memang kita apa dibatasin lah. Jadi untuk apa?
Sebenarnya sangat menyenangkan.
Cuma tadi kan ingat ini impian saya sejak kecil.
Jadi saya tuh sangat merasa sangat beruntung saya dapat melakukan sesuatu yang saya impi-impikan.
Jadi yang masalah-masalah kecil tuh ternyata bagi saya tuh nggak ada artinya.
Malah kenikmatannya tuh jauh melebihi.
Apa yang membuat itu begitu nikmat bagi Pak Sam?
Apakah mungkin menikmati hamparan luas tanpa batas?
Atau mungkin melihat langit yang begitu luas.
Dan apa kira-kira?
Terima kasih atas pertanyaannya.
Itu yang jarang ditanya.
Ada beberapa faktor yang sangat membuat saya itu pelayaran itu sangat menyenangkan.
Lebih daripada saya harapkan.
Pertama, saya dapat istilahnya memenuhi angan-angan atau cita-cita saya dari kecil.
Dan keduanya saya itu merasa di tengah lautan itu kita sebagai, saya itu alhamdulillah memiliki dasar latar belakang sebagai seniman.
Jadi bisa menghargai keindahan alam itu luar biasa.
Jadi setiap matahari.
Dan laut itu kan sifatnya non statis kan.
Jadi semuanya bergerak.
Jadi gelombang itu nggak pernah ada yang sama.
Awan-awan tuh nggak pernah sama.
Warna di langit itu nggak pernah sama.
Maksudnya seperti dan setiap matahari terbit atau terbenam itu luar.
Itu dirasakan setiap saat atau mungkin ada bagian-bagian yang merasa agak bosan dan.
Saya memang kalau di laut tuh nggak banyak kegiatan kita lakukan selain.
Soalnya kapal kan dikendalikan secara otomatis kan.
Ada yang mengandalkan.
Layarnya.
Jadi saya sebenarnya banyak nggak ada ngapa-ngapainnya.
Jadi alhamdulillah saya itu senang membaca.
Banyak baca buku, bawa buku-buku apa saja?
Saya tuh banyak membaca.
Pertama saya banyak baca novel.
Cuman saya itu merasa dikelilingi alam itu rasanya aneh membacakan novel kan.
Novel itu kan banyak kan menceritakan tentang interaksi antara manusia kan.
Yang selalu ada, yang selalu diangkat kan krisisnya itu kan.
Kita dikelilingi alam yang kelihatannya ada keseimbangan.
Yang keindahannya ada aturan mainnya sendiri.
Dan aturan main manusia ini kelihatannya agak out of balance dibandingkan dengan alam sekeliling saya.
Jadi apalagi di laut pada malam hari.
Yang paling menyenangkan sebenarnya layar malam hari.
Soalnya kalau di laut kan nggak ada polusi.
Nggak ada polusi.
Jadi kadang-kadang apalagi pada waktu bulan purnama.
Kadang-kadang kita bisa baca buku saking.
Jadi luar biasa.
Dan kita merasakan kebesaran Tuhan dan juga merasakan betapa kecilnya manusia. Iya.
Dan betapa sebenarnya tidak terlalu relevan juga dalam konteks planet.
Luas. Pak Sam, ini luar biasa ya.
Dan untung sekali memang suka menyendiri.
Sehingga ini merupakan pengalaman yang sangat berharga.
Bagi Pak Sam, kita istirahat sebentar lagi setelah informasi berikut ini.
Kita akan lanjutkan perbincangan dengan Fasham Fadlil.
Yang sempat melakukan pelayaran dari New York sampai Jakarta.
Yang ditempuh selama 5 bulan.
Setelah yang berikut ini.
Dan kita lanjutkan perbincangan bersama Fadzam Fadlil.
Yang dikenal sebagai SAM.
Yang melakukan pelayaran solo dari New York sampai ke Jakarta.
Memakan waktu 5 bulan, 15.000 mil, luar biasa.
Dan katanya sangat menikmati walaupun sendiri karena orangnya suka menyendiri.
Dan ternyata 5 bulan berlayar dengan perahu layar itu bisa dikatakan tidak ada musibah sama sekali.
Sebenarnya ada beberapa insiden, tapi irrelevant karena itu merupakan bagian dari perjalanan itu sendiri.
Dan tidak pernah merasa takut?
Oh, pernah. Pernah ada seperti saya ini kan terutama pada pelayaran pertama kan.
Waktu itu memang kondisinya sangat berat.
Dan saya itu sebenarnya boleh dikatakan hampir ini, nggak putus asa, tapi.
Saya tuh salah satu faktor yang mendorong saya untuk tetap berusaha ya, kan.
Pentingnya ada yang menunggu saya, mengharapkan saya pulang.
Kalau saya mengalami musibah di laut kan saya tuh merasa.
Jadi ada yang memotivasi dan yang membuat fighting spirit.
Mari kita lihat kembali ya rute perjalanannya ini karena cukup jauh.
Dan saya ingin juga tanyakan mungkin.
Apa kondisi dari ini kan ada.
Coba dimulai dari New York, kemudian di Panama.
Nah, di situ kan ada Panama Canal.
Jadi harus lewat kanal.
Kemudian di Marquesas ini di tengah Samudra Pasifik dan Port Moresby hingga akhir Jakarta.
Ini ada perbedaan di poin-poin ini.
Dan kenapa ini merupakan tempat berlabuhnya?
Apa yang membuat keputusan untuk berhenti di tempat tempat itu?
Saya sebenarnya lebih senang belayar tidak berhenti daripada berhenti berhenti.
Soalnya seperti Mark Health.
Oh, jadi rencananya Non-stop. Non-stop.
Tapi lebih cepat lagi nanti malah justru sampai di tujuan.
Nanti tinggal turunin layar aja.
Marquesas itu sebenarnya emergency stop.
Misalnya saya ada kerusakan di tali penyangga tiang.
Jadi mau nggak mau saya harus berhenti di situ.
Sama juga ada Philip Morris.
Sebenarnya saya nggak rencanakan Port Moresby.
Soalnya saya rencanakan belayar dari masuknya dari utara, Selat Sulawesi turun ke bawah.
Tapi berhubung cuacanya tidak mendukung.
Pada waktu itu saya terpaksa merubah rutenya.
Kalau diberikan pilihan, saya lebih menyenangi belayar tanpa berhenti.
Tanpa berhenti ya.
Istilahnya kalau mobil juga kan kadang-kadang bisa breakdown.
Tapi Pak Sam, untuk berlayar ini ada perlu izin tertentu?
Atau ada semacam apa?
Tol yang harus dibayar.
Ini apa sih sebenarnya undang undang atau perizinannya bagi para petualang seperti Pak Sam?
Seperti di Panama memang kita harus membayar tol untuk lewat Panama Canal kan.
Tapi ya mengenai persyaratan administrasi.
Sebenarnya saya itu berangkat tuh waktu itu prosedurnya hampir nggak ada prosedur.
Dia berangkat, berangkat aja.
Jadi sampai Panama.
Kapal kan perahunya ada izinnya kan?
Maksudnya ada surat kepemilikan dan surat jalan.
Waktu saya sampai di Panama kan oleh Syahbandar setempat, mana surat izinnya dia belayar?
Tapi saya kan udah di situ, mau diapain?
Nggak bisa disuruh balik.
Sampai di Marquesas.
Marquesas peraturannya agak ketat, berhubung wilayah masih di bawah Prancis.
Di mana kapal-kapal itu harus nyetor uang jaminan.
Tapi ya kita anggap aja pelayaran ini kan perhentian emergency.
Dan biasanya pasti ngelihat sosok ini orang Indonesia di tengah laut.
Pasti ada perasaan bahwa wah ini ajaib sekali gitu, Pak.
Tidak terlalu ingin menyulitkan juga mungkin Pak Sam.
Ya sebenarnya juga.
Kalau misalnya apa, paling-paling oke disuruh berangkat.
Malah persoalan saya tuh nyampe di Indonesia.
Di Port Moresby karena juga dianggap sebagai emergency stop juga nggak masalah.
Kenapa di Indonesia? Jangan.
Ya, ditanyakan ya suratnya.
Berhubung saya tidak memiliki izin untuk masuk ke perairan Indonesia.
Jadi untuk memasuki perairan Indonesia kan ada surat izinnya kan yang dikeluarkan oleh tiga departemen kan.
Jadi waktu itu saya melapor, mana saya izinnya nggak ada.
Nggak ada yang nggak bisa di sini.
Saya kan alasan saya warga negara Indonesia, tapi kapalnya kan kapal Amerika.
Cuman waktu itu kan mereka memang menjalankan tugas sesuai dengan peraturan.
Memang saya tuh tidak boleh memasuki orang Indonesia dengan tanpa surat izin itu.
Iya, memang ada peraturannya.
Ada peraturannya.
Harus bendera-bendera Indonesia.
Tapi nekat juga Pak.
Akhirnya gimana?
Siapa yang bantu untuk mengeluarkan?
Waktu di Bali.
Waktu di Bali itu saya telepon ibu.
Kamu ngapain di Bali?
Bukannya kamu terbang dari Amerika.
Enggak, saya naik perahu layar.
Jadi saya cuma diam aja.
Pikiran kenapa sih, mungkin kena serangan jantung atau gimana nih, nggak ada suaranya kan.
Tapi akhirnya adik saya kan kebetulan menjadi wartawan.
Jadi waktu itu saya dihubungin.
It's a big news.
Langsung diliput itu.
Biasanya bagi kita media ini.
Iya, jadi saya menghadap aparat setempat.
Saya bilang, saya nggak keberatan diusir.
Cuman ya ini masalahnya begini.
Ada rombongan wartawan dari Jakarta gini.
Besok akan ke sini.
Jadi gimana kalau karena saya ternyata sudah diusir ya.
Pasti itu langsung dibantu ya.
Ya, langsung dibantu, dipermudah. Iya.
Selama perjalanan ini dan akhirnya kan harus berhenti berhenti ini.
Seberapa banyak sih sebenarnya uang yang dimiliki oleh
Kekayaan yang dibawa apa.
Apalagi kan harus nanti memperbaiki perahu itu kan nggak gratis kan.
Selama 20 tahun di New York mungkin uangnya perginya ke perahunya.
Ya, hampir semua saya.
Malah besoknya berangkat, malam-malam saya masih bekerja jadi pelayan di restoran.
Memang waktu itu saya ngakuin bahwa uang yang saya miliki itu sebenarnya tidak mencukupi sama sekali.
Tapi ya saya bilang kalau bahasa Sundanya kemahang kewe lah.
Toh di laut juga nggak ada toko-toko.
Ya, makanya salah satu alasan saya nggak suka berhenti itu kalau kita berhenti pasti kita mengeluarkan biaya.
Dan malah waktu saya sampai di Bali itu saya punya di kantong sekitar 5 dolar uang recehan.
Jadi untuk beli nasi bungkusnya nggak bisa.
Katanya salah satu cara untuk mendapatkan biaya itu akhirnya terpaksa punya teman di kapal.
Itu ada pengalamannya sendiri atau tidak?
Karena kan Pak Sam kan loner ya, lebih suka menyendiri.
Ya itu makanya walaupun diberitakan saya ini layar sendiri dan saya nikmati pelayanan sendiri.
Akhirnya saya terpaksa membuat kompromi.
Soalnya waktu saya nyampe di Panama kan kerusakannya terlalu berat. Mesin saya ini harus di overhaul.
Layarnya alhamdulillah oke.
Walaupun saya udah coba menjual barang-barang seperti tali, radio atau apa, ternyata nggak cukup.
Waktu itu saya di ini.
Biasanya di pelabuhan-pelabuhan ada aja yang mau ikut belayar kan.
Kebetulan ada orang New York kebetulan menawarkan.
Dia bilang, dia tahu masalah saya kan.
Saya waktu itu pilihan saya kembali ke New York lagi untuk bekerja.
Ngumpulin duit, balik lagi ke Panama, teruskan.
Cuman kalau saya kembali ke New York lagi, saya harus nunggu setahun lagi untuk bisa melakukan lagi.
Terpaksa saya ambil dia. Dia nawarkan.
Tapi dia bukan pelaut kan sebenarnya.
Bukan, lebih bagus bukan pelaut daripada pelaut sebenarnya.
Jadi masih kontrol tetap di.
Kontrol. Pak Sam. Jadi.
Jadi sebagai penumpang aja, tapi tanpa dia agak sulit saya melakukan.
Biaya perbaikan terlalu besar buat saya.
Dan walaupun saya menganggap ini sebagai intrusi buat ini kan.
Ya, karena terpaksa ya.
Tapi sampai sekarang masih ada hubungan dengan dia atau hilang sama sekali?
Pak Sam, kita istirahat sebentar, tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Mengenai ya pengalaman seorang pelaut Indonesia yang mengarungi samudera ya.
Berlayar dari New York, Amerika Serikat hingga
Jakarta, Indonesia bersama Insight.
Ya, dalam Insight kita lanjutkan pembahasan.
Perbincangan ya mengenai pelayaran.
Solo yang dilakukan oleh Fazam Fadlil, pelaut.
Ya, yang luar biasa pengalamannya.
Dan sudah dibukukan ya, Mengejar Pelangi di Balik Gelombang.
Pak Sam, ini buku luar biasa ya.
Karena bukan saja mengenai pengalaman dan cerita petualangan Pak Sam sebagai pelaut itu sendiri.
Tapi yang saya baca di sini adalah semacam kecintaan yang luar biasa ya terhadap laut.
Nah, terus terang kan kita di Indonesia.
Negara kepulauan dan sekarang ingin menjadi poros maritim.
Secara keseluruhan yang saya lihat ya.
Orang Indonesia tidak terlalu tertarik ya dengan laut atau melaut.
Menjadi apa tuh menguasai laut seperti mungkin nenek moyang kita atau yang Pak Sam lakukan?
Tidak banyak kok orang seperti Pak Sam.
Ya mungkin ya memang kalau dipikir-pikir memang sangat menyedihkan.
Saya juga merasa apa yang saya lakukan itu sebenarnya kalau dilihat dari apa yang telah dicapai oleh pilot-pilot lain itu.
Boleh dikatakan bukan nggak ada artinya, tapi relatif kecil.
Dan sebagai negara maritim atau apa, kita sebenarnya akan berhubung mungkin orientasi kita belum begitu apa ke arah lautan.
Mudah-mudahan dengan pemerintahan sekarang, dengan pemimpin kita ini sedikit mulai ada perhatian.
Tapi mengenai kecintaan memang agak sulit ini untuk menimbulkannya tanpa istilahnya mengenalkan kembali unsur kelautan ke kehidupan sehari-hari.
Nah, ini mungkin salah satu ya tujuan dari kenapa.
Bagaimana kira-kira Pak Sam melihat dan mendapatkan feedback dari bukunya?
Sebenarnya itu salah satu juga yang sangat memprihatinkan.
Feedback yang saya hadapi selama ini kan relatif sangat minim.
Dan sekiranya ada minat untuk apa tentang apa yang saya lakukan itu banyak sifatnya.
Suka menanyakan sifatnya bukan berdasarkan kenyataan seperti banyak.
Memang kita akuin dalam budaya kita nih unsur mistis ini sangat kuat.
Seperti pelayaran melalui Pasifik itu kalau saya ini kan ke.
Waktu saya di Bali itu saya jelaskan bagi mereka tuh pelayaran yang jauh lebih menarik atau lebih berbahaya itu melalui laut Jawa Selatan.
Ya, di situ kan biasanya ada ya legenda-legenda ya, mitos Ratu Pantai Selatan dan lain sebagainya.
Itu pernah sempat dirasakan ini energinya waktu berlayar di situ, Pak Sam?
Cuman waktu itu kan saya tuh kan berhubung adik saya yang paling bungsu.
Ini fotografer coba meliput pelayaran.
Waktu itu saya bawa, saya juga sebenarnya agak nyesal juga bawa.
Soalnya dia mabuk terus selama di kapal tuh.
Jadi agak merepotkan.
Cuma selama pelayaran itu dia selalu ini halusinasi.
Jadi membayangkan seperti melihat istana atau melihat putri cantik.
Saya juga pingin juga ngeliat putri cantik, cuman nggak kelihatan juga.
Jadi dia merasakan ada sesuatu.
Sedangkan saya tuh tidak melihat.
Atau merasakan sesuatu yang aneh.
Tapi Pak Sam sendiri nggak mabok laut soalnya, jangan-jangan ini juga bagian dari.
Enggak, saya nggak pernah mabuk laut.
Cuman ya itu kalau misalnya apa yang pengalaman-pengalaman yang itu seperti yang bersifat mistis tuh saya akuin ada dunia lain yang.
Tapi itu saya lebih fokuskan yang saya hadapi kenyataan setiap hari.
Dapat izin ya untuk bisa berlabuh di Jakarta.
Tapi Pak Sam, ini kan cukup lama ya perjalanan itu dilakukan.
Setelah itu tidak ada keinginan untuk melakukan pelayaran pelayaran kembali atau apa?
Tidak ada untuk mengulang.
Saya memang bukan ingin mengulang, tapi saya sebenarnya.
Laut yang lain.
Menikmati pelayaran itu sendiri.
Saya tuh nggak peduli laut di mana aja.
Dapat diberikan kesempatan.
Cuman sejak saya pulang, walaupun ada beberapa kali saya mendapat kesempatan untuk berlayar.
Tapi berhubung saya lebih menikmati player sendiri, itu agak sulit melakukannya berhubung biayanya terlalu besar.
Dan tidak berusaha misalnya untuk mendapatkan sponsor karena kan ini pengalamannya kan.
Memang pernah waktu tahun berapa tuh saya mengusahakan untuk berlayar dari Solo.
Dari Jakarta ke Madagaskar.
Walaupun saya mendapatkan rekomendasi dari beberapa kementerian, tapi.
Ternyata tidak jodoh lah.
Ternyata dananya nggak ada.
Biasanya, padahal kalau berlayar dari New York ke Jakarta itu hanya membutuhkan berapa tadi?
Ribu ya untuk membeli perahunya.
Malah pernah saya mau usahakan layar dari Jakarta ke Madagaskar menggunakan perahu.
Tapi masih belum.
Mimpinya sudah terwujud pada tahun 93 selama 5 bulan ini.
Jadi mimpi apa yang sekarang dikejar, Pak Sam?
Karena ini tadi pertanyaannya.
Saya merasakan karena saya beruntung sekali dapat melakukan apa yang menjadi impian.
Angan-angan saya tuh saya mencoba untuk mengingat saya sendiri terinspirasi oleh buku yang saya baca waktu kecil tuh.
Saya ingin setiap anak tuh mendapatkan kesempatan untuk dapat kasarnya berangan-angan.
Soalnya itu kan awalnya semua dari situ.
Jadi mudah-mudahan kalau sekiranya apa yang saya lakukan, walaupun saya orangnya termasuk low key yang tidak.
Coba menghindari, Bu.
Mudah-mudahan anak-anak itu dapat diberikan kesempatan.
Walaupun pada saat ini atau kelihatannya nggak memungkinkan.
Tapi ya yang penting.
Dan sekarang ini yang dilakukan Pak Sam.
Menularkan kecintaan Pak Sam terhadap buku kepada anak-anak ya.
Dengan membuat, mendirikan semacam perpustakaan kan?
Saya juga selama setahun terakhir membuat pustaka di Bandung, di kampung.
Dan saya nyewa rumah selama setahun untuk.
Dan sekarang juga saya dalam proses untuk berhubung kontrak rumahnya sudah selesai.
Saya juga lagi merehab bangunan yang disediakan oleh sekolah di mana saya mengajar sebagai guru sukarela.
Tapi tidak merasa kehilangan itu? Atau
Atau masih sering berlayar mungkin akhir pekan?
Sama sekali sudah menjadi ini makhluk daratan sekarang Pak.
Sebenarnya saya cuma menikmati kalau pelayaran itu panjang.
Kalau film terlalu pendek saya nggak menikmati.
Kalau pelajaran itu 2-3 minggu atau sebulan 2 bulan, mungkin saya akan tergoda untuk melakukannya.
Ini selama 5 bulan.
Ini sebenarnya ini kan cukup lama ya untuk menghabiskan waktu di laut.
Apa kira kira pelajaran yang didapatkan dari pengalaman itu?
Dan kira-kira apakah ada semacam transformasi lah yang terjadi pada diri.
Pak Sam? Did you become a different person gitu?
Karena ini kan bukan saja telah mewujudkan impian, tapi pengalamannya ini kan tidak bisa direplikasi.
Salah satu pelajaran yang saya dapatkan dengan berlayar itu kan kalau di dalam perahu kan kita kebutuhan kita terbatas.
Kita apanya jelas apa yang harus kita ini kan miliki untuk survival.
Untuk keselamatan kapal, keselamatan kita.
Jadi kehidupan di kapal itu jauh lebih simple dibandingkan kehidupan di darat.
Dan salah satu apa yang saya hadapin bahwa di darat ini kan kita sebenarnya di terlalu banyak kontrol gitu.
Sedangkan di laut kita merasakan hampir total kebebasan selama kita bekerja sama dengan alam.
Total kebebasan ya.
Total kebebasan dengan syarat kita bekerja sama dengan alam.
Alam menentukan kamu bisa berlayar ke sini atau ke sana.
Tapi tergantung kita kapan kita mau ini turunkan layar atau apa.
Jadi kita merasakan full control dengan hidup saya dibandingkan jauh dibandingkan kehidupan di darat.
Dan salah satu yang saya tekankan tadi, jadi dan kita juga lebih menghargai kehidupan di darat yang kita taken for granted mungkin.
Jadi fungsi keluarga yang merupakan salah unsur yang mendorong saya untuk melakukan pelayaran itu.
Walaupun secara apa, saya ini memang nggak diizinkan layar kalau misalnya.
Tapi ya kita melakukan sesuatu yang pertama yang memang kita inginkan lakukan.
Yang itu kalau sekarang kalau Desi nanyakan apa yang bagi saya sekarang payback time.
Jadi kalau apa yang saya dapatkan, mudah-mudahan saya dapat berbagi pengalaman atau berbagi inspirasi untuk anak-anak.
Supaya mereka tuh dapat ya sekurang-kurangnya memiliki mimpi.
Jadi ada rencana untuk membagi itu dalam mungkin bentuk menulis buku atau apa?
Apa yang saya lakukan sekarang sebenarnya saya coba walaupun secara tidak langsung di sekolah saya yang kebetulan saya di ini kan diberikan ya kepercayaan untuk mengajar anak-anak.
Sebenarnya materi yang saya ajarkan bahasa Inggris.
Tapi di situ juga saya selipkan pesan-pesan bahwa pentingnya anak-anak itu untuk meluaskan wawasan mereka.
Dan mengingat dengan kemajuan teknologi ini kan sangat rugi sekali kalau bisa mereka mau tidak memanfaatkan.
Walaupun mereka dari datangnya keluarga yang miskin, itu bukan merupakan Kendala seharusnya. kendala ya harusnya.
Bagi mereka yang terpanggil atau setelah membaca buku ini ingin mengikuti jejak Pak Sam.
Kira-kira kunci keberhasilan atau kesuksesan serta persiapan yang paling penting.
Sebelum tiba-tiba melakukannya seperti Pak Sam tanpa.
Ya, semuanya awalnya dari niat.
Kalau misalnya niatnya udah ada dengan informasi yang ada, they'll find a way.
Yang penting kita merintis jalan, bukan jalan.
Ya saya juga kan nggak ada yang membimbing saya atau apa.
Tidak perlu pendidikan formal untuk belajar menjadi seorang.

Memang perlu pendidikan formal, tapi untuk pelayaran-pelayaran seperti ini kan kalau memang kita kekurangan tempat-tempat.
Di mana kita dapat mempelajari basic tentang layar.
Ada beberapa tempat seperti di Batam, ada klub-klub yang ini kan, tapi sangat kurang.
Saya mengingat biayanya juga tidak kecil.
Kegiatan di laut tuh nggak, selain risikonya tinggi juga, jadi banyak orang tua tuh agak aprehensif dan keduanya biaya.
Tapi disarankan nggak, Pak Sam?
Supaya paling tidak.
Sebenarnya ada beberapa cara untuk mendidik mereka untuk belajar mencintai alam.
Ada program-program yang pernah saya coba usahakan, cuman berhubung saya ini kurang berhasil untuk menimbulkan minat bagi pihak-pihak yang bersangkutan.
Jadi agak sulit.
Sebenarnya ada yang bisa dilakukan.
Ya tergantung pertama yang mau nggak mau political will dari pemimpin kita.
Apakah kita benar serius untuk.
Untuk mendidik generasi berikutnya untuk mencintai alam, terutama laut.
Untuk itu memang perlu sarana-sarana yang dibutuhkan.
Dan itu nggak perlu biaya yang besar.
Pak Sam, momen Anda paling bahagia dalam kehidupan Anda sampai saat ini pasti selama 5 bulan itu ya? Atau
Jadi saya ini istilahnya sangat bersyukur atas karunia Tuhan.
Jadi.
Sampai sekarang juga banyak yang harus saya syukurin.
Jadi pelayaran itu ya memang ada bagi saya salah satu fase life yang saya hidupannya saya lakukan.
Dan saya berterima kasih saya dapat melakukannya.
Dan sekarang kan saya hidupnya sekitar keluarga kan.
Dan kebetulan saya ini ya diberikan sedikit rezeki oleh Allah.
Mudah-mudahan saya dapat memanfaatkan sisa hidupnya untuk coba berbuat untuk yang lain.
Juga pasti ada kenikmatan tersendiri yang di daratan tapi bukan di laut.
Sekali lagi Pak Sam, terima kasih banyak telah berbagi.
Ya, Pak Sam, terima kasih banyak atas pengalamannya, sharingnya luar biasa.
Sebagai negara maritim dan kepulauan, sudah semestinya bangsa Indonesia memiliki kecintaan terhadap laut.
Beserta tentu saja segala potensi di dalamnya.
Wilayah laut yang sangat luas serta kekayaan bahari yang sangat besar bukan hanya impian.
Namun justru menjadi masa depan yang harus kita persiapkan.
Cita-cita menjadi poros maritim juga harus didukung oleh minat seluruh elemen bangsa.
Untuk menjelajahi sekaligus menguasai lautan.
Demikian My Insight malam ini.
Jangan lupa saksikan kembali Insight bersama saya, Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.